Pertanyaannya, berapakah sebenarnya gaji gubernur dan wakil gubernur di Indonesia?
Seperti yang dilansir dari detik.com, aturan mengenai gaji gubernur, wakil gubernur, dan kepala daerah.
Ini diatur dalam Keputusan Presiden Republik Indonesia nomor 68 tahun 2001.
Tentang perubahan atas keputusan Presiden nomor 168 tahun 2000.
Tentang tunjangan jabatan bagi pejabat negara tertentu.
Dalam aturan tersebut, gaji pokok dari kepala daerah tingkat 1 atau gubernur sebesar 3 juta rupiah.
Setelah itu gubernur mendapatkan tunjangan jabatan sebesar 5,4 juta rupiah.
Dan untuk gaji pokok wakil gubernur diatur sebesar 2,4 juta rupiah.
Dan tunjangan sebesar 4,32 juta rupiah.
Besaran gaji pokok belum termasuk tunjangan dan berbagai fasilitas lain.
Protokoler yang diterima seperti
Contohnya adalah pendapatan asli daerah gubernur dan wakil DKI Jakarta.
Pada tahun 2017 sebesar 4,5 miliar rupiah setiap bulannya.